Penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi kembali memanggil Direktur PT Mugi Rekso Abadi Soetikno Soedarjo.
Dan kita tahu bahwa Sutikno diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Emirsyah Satar dalam kasus korupsi pengadaan mesin pesawat PT Garuda Indonesia.
Sutikno diduga sebagai perantara suap yang menjerat Emirsyah Satar.
Sutikno juga merupakan pemilik Canal International Ltd yang berdomisili di Singapura.
Connaught International diduga memiliki keterkaitan dengan Airbus dan Rolls-Royce, yakni sebagai konsultan penjualan pesawat dan mesin pesawat di Indonesia.
Selain Sutikno, KPK juga memanggil beberapa saksi lain, yaitu Senior Manager Engine Management PT Garuda Indonesia, Azwar Anas, dan mantan VP Aircraft Maintenance Garuda Management PT Garuda Indonesia, Batara Silaban.